Kami sebagai dokter hanya bisa berusaha.
Makasih Om. Makasih. Jangan-jangan Bu Sari. Yuk, gue pengen ngomong sesuatu deh.
Nyokap lo kan pernah buka-buka kotak obatnya ibu gue.
Bukan nuduh sih, tapi.
Yang masukin racunnya ke obat ibu gue.
Kamu celakain Ranti kan?
Maksud Bapak apa?
Jangan bohong. Kamu racunin Ranti kan?
Jangan ngelak, saya nggak akan lepasin kamu sebelum kamu ngaku.
Papa udah berhenti.
Papa cuma mau dia ngaku.
Dia sudah celakain ibu kamu, kan?
Papa dengar sendiri kamu di rumah sakit.
Iya, tapi kita kan bisa tunda dulu masalah ini, Pak.
udah mendingan sekarang papa pulang dulu
Papa tenangin diri Papa.
aku mau itu
tidak ada gimana ini
Terus terang sama Ayu.
Apa beneran dibilang sama Lia?
Bawel banget sih.
Gue tuh pusing tadi, jadi gue nyari obat.
Tapi ibu ngapain nyari-nyari obat?
Ibu kan selalu sedia obat di laci meja.
Selama ini Lia tuh udah terlalu baik sama kita.
Ibu tuh jangan buat hal-hal yang buruk sama keluarganya Lia ya.
Apa? Jadi kamu gagal lagi?
Iya, sekarang Ranti di rumah sakit tapi kagak mati.
Apa yang kamu lakuin di sini?
Jangan-jangan kalian berdua bersekongkol untuk mencelakakan Ranti ya?
Semuanya sudah jelas.
Siapa lagi yang selalu berusaha untuk mencelakai Ranti?
Selain kamu, Ingrid. Kamu.
Sadar-sadar juga, Ingrid.
Sampai kapan kamu mau berhenti mencelakai orang?
Apa koma selama berminggu-minggu di rumah sakit belum bisa menyadarkan kamu?
Kamu jangan main tuduh sembarangan seperti itu.
Sekarang saya memang belum punya bukti.
Tapi satu saat, seandainya saya punya bukti kalau kamu celakai Ranti.
Detik itu juga saya keluar dari rumah ini dan gak akan pernah kembali ke sini.

aku akan mencari ranti
saya harus mencari ranti
aku harus mencari ranti
aku harus mencari ranti
aku harus mencari ranti
Tidak bisa ditawar lagi.
Perempuan sialan itu harus mati.
Tidak boleh tidak.
Jadi kamu ketemu sama anak yang punya tanda lahir sama seperti mama kamu.
Kamu harus cepat.
Bawa dia kemari.
Eyang mau ketemu sama dia. Sekarang juga kamu pergi.
Ya udah sekarang Gilang pamit dulu.
Cepat ya.
Mama mau ke mana?
Mama mau menemui Ranti.
Ada urusan penting.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Mama mau ketemu sama Tante Ranti?
Emangnya ada urusan apa, Mah?
Jangan-jangan Mama mau nyakitin Tante Ranti lagi ya?
Main tuduh sembarangan.
Siapa bilang Mama mau menyakiti Ranti lagi?
Justru Mama ingin baikan sama dia.
Kalau gitu aku boleh ikut dong.
Tapi kamu ganti baju dulu ya.
Oh, yaudah, Ma.
Mama tunggu sini ya.
kamu mau kemana
Pergi sih?
Pengeluaran apa lagi ini?
Transfer ke rekening Faujan sebesar 15 juta rupiah.
Tapi waktu itu saya kebetulan lewat di depan panti asuhan.
Dan saya lihat anak-anak itu begitu menderita.
Jadi, kamu mengambil uang itu untuk disumbangkan ke panti asuhan?
Biar saya bisa mengeceknya.
Kalau begini caranya bisa ketahuan kalau aku bohong.
Kok diam aja?
Uang itu kamu sumbangkan ke panti asuhan mana?
Sebenarnya waktu itu memang saya berniat untuk membantu panti asuhan itu.
Tapi begitu saya mau bantuin mereka.
Tiba-tiba saya dapat kabar Juwita anak saya kena musibah.
Dia nggak sengaja menggoreskan mobil temannya sehingga saya harus ganti mobil temannya.
Kok alasannya ganti-ganti sih?
Apa benar semua omongan Om Fauzan itu?
Kalau kamu mau tahu kebenarannya.
Panggil saja anak yang bernama Juwita itu ke sini.
Boleh juga aku menyamar jadi dokternya.
dia kan nyamper dari dia

kamu secara tidak sengaja telah mengores mobil teman kamu
Apa benar beberapa hari yang lalu
Kamu secara tidak sengaja telah menguras mobil teman kamu.
Iya, Pak. Emangnya kenapa?
Semuanya yang membayar papa kamu.
Aku tidak begitu percaya kepada Pak Fauzan.
Untuk sementara ini,
Karena kita tidak punya bukti.